Inilah jet coaster sepanjang 225 meter yang ada di Hawaii Waterpark Malang, Jawa Timur.
Wahana pada ketinggian 20 meter ini baru saja di-launching menjelang perayaan Natal dan Tahun Baru 2016.
Jet coaster slide sengaja dihadirkan agar pengunjung bisa merasakan sensasi meluncur dari ketinggian.
Dengan tantangan naik turun dan berbelok seperti dilempar air.
Para pengunjung tertarik naik ke wahana ini karena dinilai baru dan memicu adrenalin.
Untuk bisa menikmati wahana yang ada di Hawaii Waterpark ini,
Anda cukup mengeluarkan biaya sebesar Rp100.000.
Sensasinya mengejutkan lah.
Istilahnya apalagi waktu turun sambil naiknya, wah pokoknya wis di situ kesan-kesannya.
Terus wahana lampu, kayak ada lampu-lampu di terowongan.
Kabupaten Situbondo, Jawa Timur juga memiliki tempat wisata baru.
Yaitu jembatan melingkar di atas laut yang membentang 500 meter.
Pesona jembatan penuh warna-warni pun menjadi daya tarik pengunjung.
Untuk sekedar menghabiskan waktu malam hari dan juga tempat untuk selfie.
Mata pengunjung makin dimanjakan melalui tampilan layar Videotron.
Yang menampilkan eksotika kampung kerapu yang dipenuhi budidaya kerapu di sekeliling jembatan melingkar.
Pengunjung yang hadir di malam peluncuran wisata baru ini pun dibuat surprise.
Saat sebuah video ala Presiden Jokowi saat pembukaan Asian Games.
Dengan munculnya seorang penyelam.
Dari tengah-tengah panggung pertunjukan terapung.
Keseruan destinasi wisata ini pun makin menjadi saat atraksi air mancur akrobatik.
Mulai dimunculkan di tengah laut sedalam 10 meter.
Sesuatu yang baru yang Situbondo miliki ini akan menjadi daya tarik bagi wisatawan.
Terutama ikan kerapunya, kemudian view-nya lautnya yang luar biasa.
Saya harapannya nanti saya berharap untuk yang ke depannya kulinernya.

Wisata Kampung Kerapu ini didesain oleh Dinas Perikanan setempat.
Sebagai upaya menjadikan ikon kota penghasil kerapu terbesar di Indonesia.
Sekaligus mendorong dan mewadahi para pelaku budidaya nelayan kecil.
Untuk bisa dipasarkan langsung pada pengunjung wisata.